Seorang ibu pemilik rumah menangis histeris begitu mengetahui rumahnya ludes dilalap api.
Beruntung dalam kejadian itu, ibu kandung korban yang tengah sakit dan berada di dalam rumah selamat.
Sementara di Surabaya, sebuah rumah kos yang memiliki 17 kamar habis terbakar.
Sutami langsung menangis histeris begitu mengetahui rumahnya ludes terbakar api Senin siang.
Para tetangga yang mencoba menenangkannya hanya bisa pasrah dan mengungsikannya ke rumah tetangga.
Kebakaran ini terjadi saat rumah ditinggal pergi penghuninya bekerja.
Hanya ada ibu korban yang sakit di dalam rumah.
Beruntung dia tertolong karena dibawa warga saat api mulai membesar.
Sementara itu kepanikan warga terjadi saat ada dua tabung LPG yang bocor di tengah kobaran api.
Warga kemudian berusaha mengeluarkan tabung tersebut agar tidak terjadi ledakan.
Diduga api yang melahap rumah Sutami berasal.
Berasal dari tabung gas yang bocor.
Api baru bisa dipadamkan 2 jam kemudian setelah warga beramai-ramai melakukan pemadaman dengan alat seadanya.
Sementara di Surabaya, sebuah rumah kos yang dihuni 30 orang jiwa di Kecamatan Simokerto Senin petang ludes dilalap api.
Api yang cepat membesar membuat pemilik rumah dan warga sekitar hanya bisa menonton dari kejauhan.
Dalam kebakaran ini, salah seorang penghuni kos menangis.
Melihat kamar kosnya habis terbakar.
Warga kemudian membawanya ke tempat yang lebih aman.
Diduga kebakaran terjadi akibat hubungan arus pendek listrik kipas angin milik salah satu penghuni yang kemudian menyambar kamar kos lainnya.

Kebakaran di pemukiman padat penduduk ya, tapi kami bisa melokalisir sehingga satu rumah aja, tapi ada beberapa tempat kos.
Dugaan sementara, Bu?
Dugaan sementara apa?
Belum tahu, tapi ada informasi dari kipas angin.
Api baru bisa dipadamkan setelah 3 jam kemudian setelah 8 unit mobil PMK diturunkan ke lokasi kejadian.